Kita ke informasi pertama, Polsek Ciracas, Jakarta Timur dibakar sekelompok massa pada Rabu dini hari.
Diduga aksi massa terkait kasus pemukulan yang terjadi beberapa waktu lalu.
Kapolda Metro Jaya dan Pangdam Jaya langsung mendatangi lokasi kejadian.
Petugas pemadam kebakaran langsung mendatangi Mapolsek Ciracas untuk melakukan pemadaman.
Sejumlah bangunan depan Mapolsek masih mengeluarkan api.
Berdasarkan pantauan di lokasi, mobil-mobil yang berada di Mapolsek digulingkan.
Baik mobil resmob maupun mobil polisi lainnya.
Selain itu, beberapa sepeda motor yang diparkir di depan Polsek juga digulingkan.
Belum diketahui dari mana massa yang menggulingkan kendaraan tersebut.
Akibat aksi massa ini, jalan yang berada di depan Mapolsek Ciracas atau sekitar Pasar Rebo Cililitan juga ditutup.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idham Azis dan Pangdam Jaya Mayjen Joni Suprianto mendatangi Mapolsek.
Untuk mengetahui penyebab aksi massa ini.
Kapolda menjelaskan jika aksi massa dilatar belakangi kasus pemukulan yang terjadi beberapa waktu lalu.
Sekira jam 23.00 ada sekelompok massa yang kita belum tahu berasal dari mana.
Yang mungkin tidak puas atas penanganan kasus yang terjadi sehari sebelumnya di Cibubur sana.
Masuk dalam wilayah Polsek Ciracas.
Kemudian dampak dari ketidakpuasan itu sebagian massa tersebut yang kurang lebih 200 orang.
Meringsek masuk untuk mengecek apakah benar tahanan yang memukul rekan mereka itu sudah ditahan.
Sudah diberi penjelasan sama Kapolsek dan Kapolres bahwa.
Masih di dalam pengejaran, belum dilakukan penangkapan.
Dan sudah diberi waktu nanti dalam waktu 2 kali 24 jam akan segera dikejar.
Tapi mungkin karena massa tidak puas, lalu mereka melakukan tindakan anarkis.
Kapolda Metro Jaya juga menjamin aktivitas dan pelayanan di Mapolsek Ciracas kembali normal Rabu pagi.
Hingga kini polisi masih menyelidiki kasus pembakaran Mapolsek dengan memeriksa sejumlah saksi.
Termasuk para petugas jaga.
Pasca pembakaran dan perusakan, situasi Mapolsek Ciracas berangsur kondusif.
Garis polisi pun mulai dipasang.
Sejumlah anggota polisi mulai memeriksa sejumlah kerusakan di Mapolsek Ciracas, Jakarta Timur.
Sedangkan garis polisi dipasang membentang di bagian Mapolsek yang mengalami kerusakan.
Di bagian halaman Polsek Ciracas, sejumlah mobil patroli rusak.
Kaca-kaca di gedung Polsek.
Juga pecah berserakan.
Sejumlah personel polisi dan PPSU membersihkan Mapolsek.
Warga yang berada di sekitar Polsek diminta untuk keluar dari halaman.
Sebelumnya Kapolda Metro Jaya menyebut massa yang datang sekitar 200 orang.
Para pelaku perusakan polsek hingga kini masih diburu.
untuk kondokan pemberita kosong with b everlasting nivere
tanda insulted dibandarnya pmr dan tidak bisa tahan
ketika perg quaan perugian facebook